Bank Indonesia sebagai bank sentral yang berdiri sejak tahun
Memiliki layanan service desk teknologi informasi.
Telah berupaya menjadi service desk yang berkualitas dan profesional.
Dengan penerapan good governance untuk memenuhi kebutuhan stakeholder Bank Indonesia.
Layanan Service Desk TI Bank Indonesia telah diterapkan sejak 1 Juli.
Kemudian diperluas dengan IT Command Center pada 1 Juli 2020.
Service Desk TI Bank Indonesia saat ini telah mengimplementasikan ISO 9001.
2015 Sistem Manajemen Mutu.
2001 dimaksudkan untuk menerapkan sistem manajemen mutu yang efektif dan efisien.
Termasuk proses-proses dalam rangka perbaikan sistem operasional secara menyeluruh.
Terus-menerus dan dalam rangka juga untuk meningkatkan kepuasan pengguna.
Untuk memastikan ISO ini diterapkan secara kontinu,
Harus dipastikan perubahan budaya kerja berlangsung baik.
Proses senantiasa mengacu kepada standar yang diterapkan.
Untuk mencapai layanan service desk yang excellent.
Agar senantiasa menyelaraskan antara penerapan proses ISO yang konsisten dan Service Level Agreement.
Semoga Service Desk TI Bank Indonesia menjadi yang terbaik di regional.
Operasional layanan Service Desk Teknologi Informasi berada di dalam Departemen.
Pengelolaan Sistem Informasi, Divisi Pengelolaan Aset dan Layanan Sistem Informasi Bank Indonesia.
Semua personil service desk meyakini disiplin pribadi, tanggung jawab, kejujuran,
Kerjasama sebagai sebuah tim, dan musyawarah merupakan komitmen kami.
Untuk memberikan pelayanan yang terbaik kepada pengguna jasa.
Seluruh
Mekanisme pelayanan yang telah ditetapkan dalam satu bentuk sistem manajemen mutu.
Mengacu kepada standar internasional ISO 9001.
Unit Service Desk Teknologi Informasi menyediakan layanan permintaan dan pengaduan.
Yang telah menerapkan ISO 9001:2015 sebagai sistem manajemen mutu untuk mencapai kepuasan pelanggan.
Teman-teman sekalian, terima kasih atas upaya kerasnya sehingga kita bisa mengimplementasikan.
ISO 9001 agar dijaga konsistensinya.
Semoga kita bisa menjadi service desk TIBI yang excellent.